Sementara itu, kebakaran hutan Taman Nasional Baluran kembali terjadi di sepanjang jalur Pantura Bitakol Situbondo Banyuwangi Minggu sore.
Kencangnya tiupan angin dan banyaknya tanaman kering membuat api dengan cepat menjalar dan membakar belasan hektar hutan.
Beginilah upaya petugas Taman Nasional Baluran dalam menangani kebakaran hutan yang terjadi Minggu sore di jalur Pantura Bitakol, Situbondo, Jawa Timur dengan menggunakan alat seadanya.
Kencangnya tiupan angin dan banyaknya tanaman yang kering membuat api nyaris merembet ke jalan raya.
Petugas pun terlihat kewalahan menangani api.
Kemudian warga sekitar yang melintas pun turut membantu memadamkan kobaran api yang terus membesar.
Penyebab kebakaran masih belum diketahui.
Kebakaran ini sempat membuat jalur lalu lintas Pantura Surabaya Banyuwangi terganggu jarak pandangnya karena tertutup kabut asap.
Hingga minggu kemarin pihak Taman Nasional Baluran belum memberikan keterangan resmi.
Terkait kebakaran hutan yang terus terjadi di puncak musim kemarau ini.